Rencana kenaikan harga bahan bakar bersubsidi menimbulkan antrean pengendara di stasiun.
Pengisian bahan bakar umum Daan Mogot, Grogol Petamburan, Jakarta Barat, Rabu malam. Banyak.
Warga mengaku belum siap dengan kenaikan BBM. Salah satu seorang pengendara mengaku wacana
Kenaikan BBM jenis Pertalite terkesan mendadak. Menyulitkan juga sih ya Mas buat warga, karena kan
Agak mendadak juga, dan bensin kan kebutuhan utama lah gitu buat transportasi. Jadi lumayan.
Memberatkan sih. Tapi nyari bensinnya sendiri susah nggak sih Mbak sekarang Mbak? Susah. Susah. Ini kan Dan selalu ngantri juga sih Mas kalau
Antrean panjang juga terjadi di stasiun pengisian bahan bakar Kebaharan Kota Serang,
Banten. Aksi panik pembelian BBM bersubsidi membuat BBM jenis Pertalite di sejumlah SPBU.
Habis. Alhasil, perburuan BBM bersubsidi tersebut tidak terelakkan.
Warga yang sudah berjam-jam antri sejak Rabu sore harus gigit jari karena BBM jenis Pertalite habis.
Tak berbeda jauh dengan Jakarta dan Banten. Di Surabaya, Jawa Timur, isu kenaikan harga BBM.
per 1 September memicu panik buying warga. Di Surabaya, Jawa Timur, SPBU diserbu pengendara motor dan mobil.
Untuk memenuhi persediaan bahan bakar kendaraan sebelum harga BBM dinaikkan pemerintah. Karena
Membludaknya pembeli, sebuah SPBU sampai kehabisan stok Pertalite dan sejumlah pengendara terpaksa
Balik. Sementara itu dikutip dari laman cnnindonesia.com, Pertamina menurunkan harga
Bahan bakar minyak jenis Pertamax Turbo, Dexlite, dan Pertamina Dex per 1 September 2022. Di wilayah DKI.
Jakarta, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Bali. Harga untuk Pertamax Turbo menjadi Rp15.900.
Per liter atau turun Rp2.000 dari Rp17.900. Kemudian harga Dexlite per liter menjadi Rp17.100.
Sementara Pertamina Dex per liter juga turun di DKI Jakarta dari Rp18.900 menjadi Rp17.400.
Penurunan harga BBM jenis Pertamax Turbo, Dexlite, dan Pertamina Dex itu juga sama dengan di
Wilayah Nusa Tenggara Barat dan Nusa Tenggara Timur. Sementara itu, harga BBM jenis Pertalite dan
Pertamax masih belum berubah. Harga Pertalite masih Rp7.650 per liter, sementara Pertamax Rp12.500 per liter.
Tim Liputan CNN Indonesia.